Iqbal, kita beralih ke informasi soal budaya.
Bagi Anda yang tertarik ingin mengenal sekaligus mencicipi lezatnya kuliner khas Betawi,
Tidak ada salahnya untuk berkunjung ke Festival Palang Pintu di bilangan Kemang, Jakarta Selatan.
Nah, ini pagi-pagi yang belum sarapan, kalau misalnya melihat gambar ini siap-siap langsung kelaparan.
Karena di sana ada beragam makanan asli Betawi yang dapat Anda temui.
Apa makanan asli Betawi favorit Mbak Ajeng?
Apa ya, pastinya kerak telur.
Sebutkan tiga makanan asli Betawi lainnya.
Dodol Betawi selain kerak telur.
Terus satu lagi dodol.
Terus apa lagi ya?
Dodol, jengkol, sama kerak telur.
Ya, kuliner Betawi memang masih identik dengan kerak telur.
Terbuat dari telur, ketan putih, ebi, dan juga cabai.
Kerak telur yang dijual di Festival Palang Pintu bisa didapatkan dengan harga 15.
Tak heran jika makanan yang satu ini tampaknya memiliki penggemar cukup banyak.
Selanjutnya ada dodol.
Camilan kenyal ini juga cukup populer di masyarakat.
Di Festival Palang Pintu, pengunjung dapat menyaksikan atraksi membuat dodol secara tradisional.
Pengunjung dapat membeli dodol mulai dari harga Rp10.000.
Tapi kuliner Betawi tak melulu kerak telur dan juga dodol.
Terbuat dari sagu dan kelapa, kue yang satu ini memang sudah jarang ditemukan.
Apalagi jika bukan kue ranggi.
Kue ini disajikan dengan olesan gula merah yang dikentalkan dengan sedikit tepung kanji.
Untuk menjaga rasa agar tetap gurih dan beraroma, penjual ranggi tradisional masih memasak di atas kayu bakar.
Seporsi kue ranggi dihargai Rp10.000.
Tak sampai di situ, Betawi juga punya makanan.
Lainnya, ada toge goreng Betawi.
Bang, pesen toge gorengnya satu ya?
Makanan yang satu ini terdiri dari irisan lontong, toge, bumbu tauco, dan juga kerupuk.
Seporsinya bisa didapatkan dengan harga Rp15.000.
Nah, ini dia toge gorengnya sudah jadi.
Apa sih yang membedakan dia dengan toge goreng Bogor?
Dari aromanya sih mantap.
Memang kalau toge goreng Bogor itu rasanya agak sedikit asam.
Kalau toge goreng Betawi ini lebih manis dan juga gurih begitu.
Saya lanjut makan dulu ya.
Rido sang pedagang mengaku sudah tak banyak orang yang berjualan toge goreng.
Karena lebih memilih berdagang kudapan lain.
Dirinya berharap dengan adanya festival budaya seperti ini, kuliner Betawi dapat kembali menjamur dan diminati masyarakat luas.
Nadia Laras, Jakarta.